Buntut kerusuhan Kanjuruhan yang terjadi di Malang membuat desakan kepada Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan alias Iwan Bule kian kencang.
Petisi berjudul Ketua Umum PSSI dan Direktur PT LIB harus mundur dibuat dan kini sudah ditandatangani ribuan orang.
PSSI sebagai induk olahraga sepak bola jelas diminta masyarakat untuk bertanggung jawab atas tragedi yang menyebabkan banyak nyawa melayang.
Kita akan bahas hal ini bersama dengan penggagas petisi Richard Ahmad.
Dan sebelumnya kami juga sudah menghubungi perwakilan PSSI, namun belum bisa bergabung dalam dialog kami sore ini.
Selamat sore, Pak Richard.
Pak Richard, publik di media sosial ini mulai bersuara dan juga merasa jengah dengan kepemimpinan Iwan Bule di PSSI.
Apalagi sejumlah kontroversi muncul sepanjang dirinya tragedi Kanjuruhan juga mengemuka begitu ya.
Tapi seberapa yakin bahwa petisi ini juga mampu menarik mundur Iwan Bule dan juga Direktur
Dari PT LIB dari jabatannya.
Saya wakili teman-teman kelompok supporter dan masyarakat sepak bola.
Prinsipnya petisi ini kita buat, kita dorong untuk mewakili masyarakat seluruh Indonesia.
Jadi bahwa kepemimpinan Muhammad Iriawan atau Iwan Bule menurut saya gagal.
Jadi kejadian di Malang ini bentuk kegagalan PSSI.
Kalau Iwan Bule menolak mundur, apa pun caranya.
Apa pun yang akan kita mainkan, kita gerakan untuk supaya Iwan Bule mundur dari jabatannya.
Oke, baik. Pak Richard, siapa saja sih yang mengusulkan petisi ini?
Adakah orang-orang yang punya nama besar dalam industri sepak bola juga terlibat dalam petisi ini?
Ya, petisi ini kita buat adalah dari murni dari masyarakat.
Lalu ada avokat yang juga interest dengan sepak bola kita.
Jadi kalau hari ini misalkan Iwan Bule menolak mundur dan itu bentuk pertanggungjawaban, bukan.
Kalau misalkan Kapolri kemarin sudah mengumumkan 6 tersangka, harusnya tersangka satunya adalah Iwan Bule. Karena kenapa saya bilang begitu?
Karena PT Liga itu bekerja atas perintah dan seizin pimpinan PSSI.
Sama halnya dengan Kapolres Malang, dia bekerja atas dasar komando pimpinan.
Jadi kalau misalkan Kapolri.
Berani atau tidak menjadikan Iwan Bule tersangka, kira-kira gitu.
Oke, oke. Sejauh ini respon dari warganet seperti apa melihat petisi ini?
Terlebih juga kemarin telah diumumkan 6 tersangka begitu.
Ya, ini tetap masih jalan, Mas.
Karena kan totalnya sudah 14.000 ya, sudah mendekati hampir 15.000.
Karena petisi ini tidak hanya dari kelompok supporter dan masyarakat.
Tapi ada kelompok jurnalis juga membuat petisi yang sama.
Artinya banyak masyarakat yang peduli ingin perbaikan sepak bola.
Kita ke depan gitu.
Oke, baik Pak Richard, sejauh ini bagaimana sih Anda dan juga kawan-kawan melihat sepak terjang dari Iwan Bule?
Selama masa kepemimpinannya sebagai ketua PSSI?
Ya, kan beliau baru musim pasca apa namanya Ramayadi ya kan gitu.
Yang kita lihat adalah bahwa PSSI ini hanya jadi batu loncatan Iwan Bule untuk menjadi calon gubernur Jawa Barat.
Kalau hanya kepentingannya itu lebih baik.
Tidak usah memimpin sepak bola kita.
Artinya ganti saja ketuanya yang memang murni untuk kepentingan sepak bola Indonesia.
Karena kita akan menghadapi Piala Dunia U20, kita menghadapi tuan rumah Piala Asia dan sebagainya.
Ini perlu orang-orang yang interest terhadap sepak bola gitu.
Oke, baik. Kalau kita baca dari komentar warganet, ini mereka juga menuntut perombakan besar-besaran dalam tubuh PSSI.
Karena memang jika hanya mengganti ketua umumnya saja.
Yang ditakutkan hal yang sama akan terulang kembali.
Komentar Anda seperti apa?
Kita ingin bukan hanya Iwan Bule sebenarnya yang harus mundur.
Karena ini pertanggungjawaban secara seluruhnya.
Artinya ya ada Iwan Bule, ada Iwan Budianto, ada Esko yang lain.
Artinya itu yang bertanggung jawab.
Karena salah satu di Exco itu yang menangani soal kompetisi.
Nah, kejadian di Malang itu adalah terkait soal kompetisi.
Regulasi dan yang juga kepanitiaan.
Artinya tidak hanya Iwan Bule memang betul.
Tetapi secara hitungannya bahwa mereka satu kesatuan dengan exco PSSI-nya gitu.
Ini kan bentuk tanggung jawab moral yang seharusnya dilakukan Ketua Umum PSSI dan juga Direktur PT LIB.
Menurut Anda harus mundur begitu.
Apakah mundur ini menjadi bentuk sebenar-benarnya tanggung jawab atau seperti apa?
Ya, kalau bicara pejabat publik itu contoh tidak hanya di Indonesia tapi di luar.
Negeri ada Peru, ada Argentina yang juga pernah kejadian hal yang sama.
Mereka mundur karena produk pertanggungjawabannya.
Tapi mundurnya ini bukan cuci tangan.
Artinya tetap kasusnya harus juga diperiksa secara tuntas terkait kejadian di Malang.
Jadi bukan berarti mundur itu selesai cuci tangan, tidak bertanggung jawab gitu.
Artinya kalau beliau mundur.
Kalaupun nanti pihak.
Tim gabungan dan kepolisian memeriksa itu lebih fair gitu maksud saya, Mas Reza.
Oke, oke, berarti salah satu bentuk tanggung jawab begitu ya?
Pak Richard, ini sejauh ini kan sudah lebih dari 14.000 yang sudah menandatangani petisi ini.
Targetnya mau sampai berapa?
Kita tidak punya target, yang pasti ini terus bergulir.

Semalam pun saya habis ketemu teman-teman di Jogja untuk tetap menggaungkan petisi ini.
Agar memang Muhammad Iriawan atau Iwan Bule mengetahui bahwa gerakan ini gerakan murni dari teman-teman supporter gitu.
Ketika nantinya memang sudah mencapai puluhan ribu begitu ya, akan dibawa ke mana petisi ini?
Ya, petisi ini tetap sudah dibaca oleh Pak Mahfud MD sebagai Menko Polhukam.
Termasuk juga tim investigasi tidak hanya dari gabungan, tetapi juga investigasi masyarakat sipil.
Yang lain juga sudah melihat Komnas HAM juga, artinya kita rekomendasi ke mereka semua.
Tinggal nanti kita kawal terkait proses investigasi secara total menyeluruh gitu.
Oke, Pak Richard, ini kemarin kan Iwan Bule juga sudah menanggapi mengenai petisi ini begitu ya.
Responnya tapi sepertinya agak sedikit kurang. Anda melihatnya seperti apa?
Ya, kita kan lihat nih banyak video yang beredar.
Misalkan Iwan Bule datang ke Malang dengan senyum-senyum.

misalkan iwan bule datang ke malang dengan senyum senyum
Itu kan juga menjadi apa namanya tidak.
Lah di hadapan kejadian yang menghilangkan nyawa begitu banyak kan gitu.

Pun yang Iwan Bule tanggapi dengan responnya hanya biasa saja.
Tapi yang pasti teman-teman supporter dan masyarakat sepak bola serius mengawal, memproses terkait kasus ini gitu.
Oke, baik. Nextnya apa yang akan dilakukan teman-teman termasuk Anda, Pak Richard?
Ya, nextnya kita akan gelar silaturahmi nasional, memperbaiki semuanya tata laksana sepak bola kita.
Kita juga akan mendorong bahwa pengawalan ini tidak hanya disampaikan ke publik.
Tapi kita kasih masukan ke tim gabungan, lalu juga Komnas HAM untuk apa namanya.
Lah mana yang jadi pidana, mana yang jadi perdata itu tetap kita kawal.
Baik, kita tunggu bagaimana perkembangan dari petisi ini.
Richard Ahmad, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.